Semua itu terserah dari keluarga Bu Isa. Keluarga Bu Isa bisa saja mengajukan.
Tuntutan hukum. Kalau gitu kita tuntut aja, War. Gue masih nggak terima. Ibu umurnya cuma sampai segini. Jangan, Bang, jangan. Kita harus tuntut, War. Kalau tidak kita jadi
Korban ketidakadilan. Bang, emang lo pikir dengan kita nuntut semuanya itu bisa
Balik lagi, ibu bisa hidup lagi, enggak kan? Yang salah harus dihukum, War. Karena itu dulu bapak nggak ada.
Bapak dihukum karena menabrak ibunya Yoga sampai meninggal, Bang. Ibu ditabrak.
Yoga sama seperti ibunya Yoga ditabrak bapak kamu, Mawar.
Bapak pergi karena Bapak pernah di penjara. Bapak pernah.
Bu, maafin Beben ya.
Beben banyak salah sama ibu.
Beben banyak dosa sama ibu.
Mawar belum sempat ngebahagiain ibu.
Maafin Mawar kalau selama ini Mawar banyak kesalahan sama ibu.
Kalau minta maaf jauh-jauh sana.
Jangan deket-deket, tau nggak? Nggak pantas.
Aku adalah orang yang paling biadab.
Aku terlalu banyak dosa sama kamu, maafkan aku.
Atas nama keluarga.
Gue turut berduka cita.
Ngapain kalian ke sini?
Mana mungkin aku di rumah, sedangkan kamu lagi ada masalah begini.
Bu Nisa meninggal, Ma.
Saya yang membunuhnya, Ma.
Itu kecelakaan, Pak. Saya harus serahkan diri ke polisi.
Saya akan ke polisi sekarang.

Jangan panik begitu, Win. Jangan panik begitu. Istighfar, istighfar, Win. Istighfar, nak.
Ini adalah masalah prosedur.
Karena penyebab kematian Ibu Isah adalah kecelakaan lalu lintas.
Dan bapak-bapak polisi ini sudah ada di sini.
Ya, semua itu terserah dari keluarga Bu Isah.
Keluarga Bu Isa bisa saja mengajukan tuntutan hukum.
Kalau gitu kita tuntut aja, War.
Gue masih nggak terima ibu umurnya cuma sampai segini.
Jangan, Bang, jangan.
Kita harus tuntut, War.
Kalau tidak, kita jadi korban ketidakadilan.
Bang, emang lo pikir dengan kita nuntut semuanya itu bisa berbalik lagi?
Ibu bisa hidup lagi enggak kan?
Yang salah harus dihukum, War.
Karena itu dulu Bapak nggak ada.
Bapak dihukum karena menabrak ibunya Yoga sampai meninggal, Bang.
Kita nggak usah nuntut.
Ibu ditabrak bapaknya Yoga sama seperti ibunya Yoga ditabrak bapak kamu.
Ke mana sih, Ga? Lo kok malah
Udah cepetan ke.
Yoga pokoknya nggak bisa ke sana dan Yoga yang jelas nggak mau lagi di rumah sakit.
Yaudah, lu diam di situ.
Gue ke sana sekarang, jangan ke mana-mana.
Jadi Yoga di mana, Don?
Sekarang aku mau susul dia.
Sebenarnya apa sih yang terjadi?
Yoga lagi kenapa pakai ninggalin rumah sakit ini?
Saya juga nggak tahu, Yanti.
Tapi sekarang saya mau bujuk dia biar dia ke sini lagi.
Pa, aku pergi dulu ya, Pa.
Pantesan. Ibu ngotot banget gak setuju lu sama Yoga.
Ternyata Bapak udah bunuh ibunya Yoga.
Sampai sekarang Bapak terus-menerus menyesali hal itu.
Udahlah, Bang.
Kalau kita nuntut mereka tuh kita sama aja nyari masalah yang berkepanjangan, Bang.
Tapi ini semua nggak akan terjadi kalau Bapak nggak baik lagi, War.
Kok lu ngomong kayak gitu sih?
Kalau Bapak nggak balik lagi, ibu pasti masih hidup.
Ibu nggak akan meninggal karena kecelakaan.
Ibu nggak akan khawatir sama keluarga Yoga.
Kenapa nggak Bapak aja yang mati?
Akan lebih baik dan lebih mudah rasanya kalau Bapak saja yang mati, Ben.
Terus menerus Bapak pikirkan.
Mulai dari penjara.
Sampai detik ini.
Gak ada yang boleh berpikiran seperti itu.
Ini semua tuh udah takdirnya.
Abang harus ikhlasin ya.
Kalau abang terus kayak begini.
Ibu juga akan terus sedih, Bang.
Bapak harus ikhlas ya.
Maafkan Papa.
ini otomek babak

Sampai jumpa.